Waalaikumsalam, Akang Abah.
Gimana Neng Oroknya udah ketemu belum?
Iya teh, si Neng teh udah ketemu.
Ternyata diumpetin sama teman-temannya di gudang.
Teman-temannya teh tidak mau si Neng ketemu sama Teteh Manis.
Loh, kok gitu?
Bukannya Neng Orok udah setuju kita menikah, Kang Abah?
Berisik banget lu pada.
Bener-bener gila itu anak.
Aduh, kalau masalah tampang, Alex boleh lebih ganteng dari kita.
Tapi kalau kelakuan lebih buruk, lebih hancur dari kita.
Eh, gak ada, gak ada. Alex tuh gak ganteng, gantengan gue.
Kelihatan banget gini kok ganteng.
Udah ah, kita ke base camp aja yuk, ke warung Babe.
Pikiran tadi mau ngerencanain hal yang buruk buat Reboy.
Ternyata cuma etok-etok. Yuk.
Tapi kita harus ngomong ke teman-teman.
Iya dong, ya buruan.
Biar mereka tahu.
Boy, kamu gak kenapa-kenapa kan?
Ya tadi Boy sempat ngejar dia, Ma.
Boy tadinya mau ngasih pelajaran sama dia.
Cuma dicegah sama Reva.
Aduh, Boy, kamu tuh harus hati-hati.
Bukannya mama tuh gak percaya sama anaknya mama.
Mama percaya kamu tuh pasti bisa ngalahin Alex.
Tapi perasaan mama tuh ngeri.
Soalnya mama ngelihat kalau Alec itu karakternya tuh.
Orangnya licik, curang.
Udah mama tenang aja ya.
Yang penting kan Boy baik-baik aja, Ma.
Justru Boy itu ngerasa bersalah sama mama.
Kamu gak usah khawatir, kamu harus tenang aja.
Mama bisa jaga diri mama.
Mama tahu kok kapan mama tuh harus marah.
Kapan mama tuh harus diem.
Mama gak peduli.
Gak peduli sama sekali.
Nenek sihir kek, mama gak peduli sama sekali, nak.
Tapi yang penting kamu.
Yang penting boy itu baik-baik.
Dan Boy juga gak akan ngebiarin siapa pun ngelukain mama.
Ngelukain hati mama.
Kamu tahu nggak kalau Boy ngomong kayak gitu tuh Mama.
Mama tuh merasa bersalah sama kamu.
Selama ini kan mama kurang perhatian sama si Boy.
Mama tuh selalu sibuk sama kerjaan mama.
Tapi kamu, Boy, kamu tuh anak baik.
Dan kamu tuh selalu baik sama mama.
Mama tuh bangga sekali sama kamu, Boy.
Apa pun yang mama lakuin buat Boy, itu yang terbaik buat Boy.
Mama itu nomor satu di hati Boy.
Gak usah nangis lagi ya.
Gak usah sedih.
Aduh, ini orang kapan sih mau jelasinnya?
Maaf nih sebelumnya.
Kamu beneran cinta gak sih sama
Papanya Reva.
Ya kan kamu masih muda dan kelihatan pintar.
Kalau kamu benar-benar cinta sama papinya Reva, aku salut.
Karena nggak mungkin juga kamu nikah sama dia karena uang.
Aku gak percaya.
Karena kamu wanita yang pintar, bisa cari uang sendiri.
Terima kasih sekali.
Kalau soal itu kita singkirin dulu.
Yang terpenting saat ini apa rencana dari kamu ganteng?
Oke.
Udah ketemu belum ya?
Salam Akang Abah. Gimana Neng?
Neng teh udah ketemu.
Tadi umpetin sama teman-temannya di gudang. Teman-teman.
Neng ketemu sama Teteh Manis.
Loh, kok gitu?
Bukannya Neng Orok udah setuju kita menikah?
Iya teh, justru itu saya jadi bingung teh.
Mungkin, ini mungkin ya.
Kemarin-kemarin Neng Orok gak setuju.
Karena dipengaruhi sama temen-temennya.
Iya ya Teh ya, bisa jadi seperti itu Teh.
Yang penting kan udah ketemu Neng Oroknya.
Dijagain biar cepet sembuh.
Makasih ya, Teh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini kudu menjauhkan.
Si Neng dengan teman-temannya.
Terutama si Meong tah.
Sebenarnya abis dari ketemuan sama Alex. Alex itu temennya Reva yang suka sama Reva.
Mas masih ingat nggak?
Teman, ada maksud apa kamu ketemu sama Alex?
Sebenarnya aku tahu Reva itu ada di rumahnya Boy.
Aku tuh tahu dari Alex.
Dan Mas, asal Mas tahu ya.
Reva ternyata diam-diam ikut ajang cowok cewek oke itu, Mas.
Tanpa sepengetahuan Mas, tanpa seizin Mas.
Aduh, ngapain juga si Alex ikut campur?
Apa karena dia suka sama Reva, dia nggak mau biarin Reva dekat sama Boy?
Aku tuh bener-bener gak habis pikir sama Reva, tiba-tiba dia bisa ikut ajang cewek-cewek oke itu.
Padahal Mas udah ngelarang Reva untuk gak ikut itu.
Tapi dia diam-diam di belakang kita.
Tanpa izin Mas dan tanpa izin aku sebagai ibunya juga dia langsung ikut begituan.
Dan lebih rendahnya lagi dia harus ke rumahnya Boy.
Dia harus ketemu sama mamanya Boy.
Yang jelas-jelas mamanya Boy itu gak suka sama Reva yang pernah menghina anak kita.
Yang pernah gak suka sama anak kita.
Terus tiba-tiba Reva menjatuhkan harga dirinya demi Boy.
Kan rendah banget.
Aku bilang ini demi kebaikan Reva, Mas.
Lebih baik Mas larang Reva untuk gak boleh ke rumahnya Boy.
Untuk gak boleh ikut ajang cewek cowok oke itu, Mas.
Mas akan tegur Reva sekarang. Reva!

Tapi nggak bisa dong kan.
Kamu mau melawan Papi?
Mau melawan papi? Iya.
Yaudah deh, Pi. Kalau gitu nanti Reva batalin aja.
Ntar Reva ngomong juga ke sekolah buat batalin ke panitianya.
Adriana udah seneng aja. Dia nggak tahu siapa yang dikerjain di sini.
Aku sama papi.